Pecinta game di Indonesia kembali dimanjakan dengan adanya tampilan baru pada game Pokemon Go.
Selain menawarkan banyak tampilan yang baru, Pokemon Go juga disajikan dengan menggunakan bahasa Indonesia.
Kehadiran tampilan baru ini disambut baik para pecinta game.
Pokemon Go pertama kali diluncurkan pada tahun 2016 di Amerika Serikat, Selandia Baru, dan Australia.
Pokemon Go merupakan aplikasi permainan berbasis lokasi untuk ponsel pintar yang dikembangkan oleh Niantic dan The Pokemon Company.
Pada bulan Desember hingga Januari 2023 mendatang, Festival Pokemon terbesar di Asia akan digelar di Indonesia.
Rencananya lokasi akan digelar di kawasan Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara.
Kami memang tertarik untuk lebih banyak mencakup teman-teman di Indonesia.
Saat ini kan kita tahu juga ya, mungkin di Jakarta sudah cukup banyak, tapi kami ingin meraih sampai ke area-area lain di sekitaran Indonesia, di Indonesia dan sekitar.